Video berdurasi 5 menit 39 detik ini mendadak viral setelah beredar di sosial media.
Dalam video ini nampak seorang anak perempuan yang mengalami penyiksaan.
Yang diduga dilakukan oleh ibu kandungnya sendiri dalam sebuah kamar.
Video itu diduga direkam langsung sang ibu.
Dan menyebut sebuah nama yang diduga merupakan kerabat dari sang anak.
Sang ibu menantang nama yang disebutkannya.
Agar kejadian tersebut diviralkan di sosial media.
Dalam video juga terdengar kejengkelan sang ibu yang menyebut anaknya.
Membuat laporan palsu kepada tantenya.
Dan mengeluarkan kata-kata menyesal telah melahirkan anak perempuannya.
Pasca viral, polisi pun langsung melakukan penyelidikan.
Hasil video yang viral tersebut, penyidik.
Melakukan penyelidikan dan kemudian kita amankan perempuan inisial SF, 34 tahun.
Di mana korban merupakan anaknya sendiri, MJ 10 tahun, perempuan.
Karena memiliki anak yang masih balita dan menyusui.
Pelaku dikenakan wajib lapor dan akan menjalani pemeriksaan lanjutan pada Senin besok.
Polisi juga masih mendalami motif pelaku melakukan kekerasan terhadap ayah kandungnya. Oh, di tangannya semua di?
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.